Ternyata harga tiket pesawat juga bermasalah bagi pihak perhotelan.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia (PHRI) menyebut harga tiket yang tergolong tinggi ke beberapa daerah.
Membuat okupansi hotel di daerah berkurang.
Sebelumnya Asosiasi Maskapai Nasional INAKA telah memangkas 20 hingga 60% harga tiket.
Setelah sempat menuai protes warga di awal Januari lalu.
Tingginya harga tiket pesawat membuat pengusaha hotel mengeluh.
Awal pekan ini, di hadapan Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Haryadi Sukamdani mengatakan,
Tingkat hunian hotel berbintang jatuh.
Tingkat okupansi daerah pada awal 2019 di kisaran 20 hingga 40%.
Padahal biasanya tingkat hunian mencapai rata-rata 55%.
Jadi kalau kita analogkan saja sama gitu ya Mas ya, 20%.
Berarti di akhir tahun 2019 berarti akan ada drop dari
Persen itu antara 20 sampai 40.
Menjawab keluhan PHRI, Menteri Pariwisata Arief Yahya mengatakan
Kemenpar telah berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan.
Arief mengimbau pihak terkait agar tidak menaikkan harga tiket pesawat secara drastis.
Sudah, jadi secara formal Kemenpar sudah mengirim.
Kalau dialog informal sering kita lakukan.
Formal sudah tanggal 24 Januari kita udah ngirim tim khusus.
Dari Kemenparka, Kemenhub.
Untuk membicarakan hal ini.
Jadi tentunya kita tidak bisa berdebat di luar.
Tapi kan intinya kalau ada kenaikan pasti ada penurunan.
Dan penurunannya drastis, kira-kira kenaikannya drastis.
Saya ingatkan juga ke rekan industri, ini tidak hanya mempengaruhi industri airline.
Oke, ujungnya dulu semua dirugikan.
Selain okupansi, PHRI mengklaim dampak dari permasalahan tiket.
Juga mengganggu pemerataan kegiatan bisnis.
Misalnya saja, rapat pemerintahan yang biasanya digelar di kawasan Indonesia Timur.
Menjadi beralih ke Pulau Jawa.
Namun kebijakan mengurangi rapat di luar kota kembali ditegaskan.
Presiden Joko Widodo tidak akan ditindaklanjuti.
Pertama, saya ingin menjawab apa yang menjadi statement Mendagri dulu.
Tadi baru aja saya diberitahu udah beres, Pak.
Tidak akan ditindaklanjuti.
Baru aja ini tadi, coba langsung ke Mendagri.
Langsung jawabnya tidak ditindaklanjuti.
Ini artinya anggota PHRI harus mencari solusi lain.
Agar berkurangnya pendapatan hotel akibat minimnya order dari pemerintahan. Namun setidaknya dari segi pariwisata, pemerintah akan mencari cara agar okupansi hotel
Hotel di daerah lebih merata karena sektor pariwisata juga ikut menopang ekonomi dalam negeri. Pada 2018, sumbangan devisa dari pariwisata naik 20% atau senilai 20 miliar dolar Amerika dibandingkan 2017. Kementerian Pariwisata menyebut tren pertumbuhan ini dapat terus meningkat apabila seluruh komponen industri yang terkait saling mendukung dan bersinergi positif.